Berbagai hidangan Nusantara bisa dinikmati bukan hanya di tempat asalnya saja.
Nggak usah jauh-jauh, kali ini saya akan mengajak Anda mencicipi menu-menu soto dari daerah Indonesia, tapi tempatnya di Jakarta.
Makanan berkuah asli Indonesia ini memiliki rasa dan komposisi yang berbeda-beda di setiap daerahnya.
Soto asli Medan Pak Syamsuddin ini salah satunya.
Soto legendaris sejak tahun 1930 ini berada di wilayah Kemayoran, Jakarta Pusat.
Rumah makan ini menawarkan soto dengan pilihan isian ayam, daging, ataupun campur.
Nah, ini merupakan rumah makan soto cabang dari Medan dan saya pesan di sini soto campur.
Jadi ada daging, paru, usus, dan rasanya empuk.
Kuahnya dia pakai santan, nggak pakai susu, gurih.
Ditambah kalau biasanya kita makan pakai soto cabenya cabai merah, di sini cabenya cabai hijau.
Cabai hijau pedes ditambah sama kentang, emping, perpaduan yang mantap.
Untuk menikmati satu porsi hidangan di sini, Anda perlu merogoh kocek Rp35.000 hingga Rp60.000 per porsi.
Dari Sumatera Utara, saya beralih ke kuliner Jawa Barat, yaitu Soto Bogor Saroja.
Ini terletak di wilayah Bendungan Hilir, Jakarta Pusat yang telah berdiri sejak tahun 1900.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.